Badan Intelijen Negara kini tak lagi menjadi salah satu dari 9 instansi yang wajib berkoordinasi dengan Kemenko Polhukam.
Setelah Presiden Joko Widodo menerbitkan Perpres nomor 73 tahun 2020 tentang fungsi, wewenang, dan tugas Kemenko Polhukam.
Hal itu tertuang dalam pasal 4 Perpres yang baru diteken Presiden Jokowi pada 2 Juli lalu tersebut.
Yang tak lagi menyatakan Badan Intelijen Negara sebagai salah satu lembaga yang wajib melapor dan berkoordinasi dengan Kemenko Polhukam.
Juru bicara BIN, Wawan Hariputranto menyebut langkah ini diambil Presiden sebagai bentuk penyederhanaan sistem pelaporan BIN dalam menyampaikan informasi kepada Presiden. Warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, dengan terbitnya Perpres nomor 73 tahun 2020 tentang Kemenkumham.
Dengan terbitnya Perpres ini, kini Presiden menjadi single client bin, sehingga penyampaian informasi pun menjadi lebih efisien dan efektif.
Tak lagi terbelit persoalan birokrasi.
Dan memperketat kerahasiaan informasi yang diperoleh oleh BIN. Dengan terbitnya Perpres nomor 73 tahun 2020 tentang Kemenko Polhukam, BIN tidak lagi berada di bawah koordinasi Kemenko Polhukam. Hal ini
Menggunakan sistem pelaporan BIN di dalam menyampaikan informasi ke Presiden. Semua ditujukan untuk efisiensi agar terjadi percepatan distribusi informasi kepada Presiden, sehingga kebijakan yang diambil dapat dilakukan secara cepat, tepat, efektif, dan efisien, serta makin memperketat kerahasiaan informasi itu sendiri.
Presiden adalah single client BIN, sehingga penyampaian informasi dilakukan secara direct.
Eksklusif Koordinator Indonesia Intelligence Institute, Ridwan Habib menilai langkah Presiden menerbitkan Perpres ini sudah
Dalam menghadapi ancaman negara sehingga kehadiran Perpres tersebut dinilai.
Akan membantu pengambilan keputusan Presiden karena informasi yang disediakan oleh BIN tak harus melalui koordinasi dengan Kemenko Polhukam. Negara saya kira sudah tepat ya, karena itu mengembalikan BIN pada fitrahnya, BIN pada filosofi dasarnya sesuai dengan pasal 27 Undang-Undang Intelijen tahun 2011 bahwa BIN memang bertanggung jawab langsung pada Presiden.
Dan itu dikuatkan dengan Perpres.
Nah, apakah ini politis? Saya kira tidak.
Ini saya kira murni bagian dari efektivitas birokrasi.
Saja pemangkasan ini untuk lebih mengedepankan.
Walau dalam Perpres ini, BIN hanya wajib melayani Presiden, BIN tetap dapat berkoordinasi dengan sejumlah kementerian dan lembaga lain.